Tidak ada satupun yang akan mendengarkanmu di sini.
Kau akan mati di sini.
Dan tidak ada satupun yang akan menolongmu di sini.
Jika kau punya pesan terakhir.
Sekarang kau akan menjadi sang tapa.
Kembalikan kelinci itu.
Aku yang lebih dulu mendapatkannya.
Luka di kelinci ini adalah ulahmu.
Aku akan mengobatinya.
Berani-beraninya kamu ikut campur urusan aku.
Aku adalah Walang Sungsang.
Putra dari Prabu Siliwangi. Siliwangi.
Salah ayahandaku. Dia yang telah membiarkan ibuku mati.
Aku bertemu dengan anaknya. Dan anaknya yang akan aku.
Ia bukanlah orang yang sembarangan. Aku harus lebih

Aku ikut dong.
Kau sudah berkali-kali menyelamatkan nyawa kami. Sekarang saatnya.
Semua kebaikanmu. Selain itu, aku ingin belajar kanuragan darimu, Raden. Untuk bekal mengurus kerajaan Puspanegara.
Aku tidak akan merepotkanmu.
Aku bisa menjaga diriku sendiri.
Baiklah kalau begitu. Nimas.
Ya, berangkatlah kalian. Semoga kalian segera.
Segera menemukan obat untuknya.
Ini makan. Putraku, makanlah putraku. Ya, kamu teh kerja.
Nya benih bagus pisan.
Yang nyuruh maling mangga. Wah, iya benar ini malingnya. Wah, ini dia nih malingnya. Apa yang kalian lakukan?
Aku ini adalah Ibu Suri.
Dan ini adalah junjungan kalian.
Prabu Surawisesa.
Dia adalah putraku.
Beraninya kalian menuduh kami.
Aku adalah raja di kerajaan besar Pajajaran.
Hah? Seorang raja?
Mana mungkin seorang raja menyuruh orang lain mencuri.
Mungkin dia rajanya maling.
Atuh, balik lagi atuh. Balik? Iya.
waduh waduh kenapa
Hah?
yang berat dalam raja malik

dari kota bawah
Lebih baik ia sekarang terpendam seperti ini.
Dan tidak mengganggu perjalananku lagi.
Aku harus melanjutkan perjalananku kembali.
Aku harus cepat segera keluar dari sini.
Kurang
Biar kau anak Siliwangi.
Aku akan memancung ke dasar.
Akan aku arak keliling kampung.
Ini sebagai pelajaran buat kalian semua.
Bagi siapa yang berani melawan.
Akan aku pacu.
Sama seperti dia.
Rakyat Sukamana.
Jangan pernah tunduk pada Yudhakara.
Kalian harus melawan.
Dia tidak berhak menjadi raja.
Dia bukanlah putra ayahanda Prabu Martasinga.
Tidak ada satupun yang akan mendengarkanmu di sini.
Kau akan mati di sini.
Dan tidak ada satupun yang akan menolongmu di sini.
Jika kau punya pesan terakhir.
Kau tidak berhak untuk sombong.
Dan semena-mena kepada sesama manusia.
Kesombongan adalah sesuatu yang pasti lenyap.
Pacung dia sekarang.